Atas dugaan pencemaran nama baik pada petang tadi, Susilo Bambang Yudhoyono
Melaporkan Firman Wijaya, pengacara Setia Novanto.
Firman Wijaya dilaporkan dengan pasal pencemaran nama baik.
Karena di luar persidangan menyebut adanya intervensi tokoh besar pemenang pemilu.
Saat melapor ke Barreskrim Mabes Polri,
Selain didampingi tim kuasa hukum.
SBY juga didampingi sang istri Ani Yudhoyono.
Bukti-bukti yang dibawa oleh SBY dan tim kuasa hukum.
Antara lain video pernyataan Firman Wijaya di YouTube dan clipping media online.
SBY sendiri mengaku langsung melaporkan kasus ini ke Bareskrim.
Untuk mengakhiri fitnah yang ditujukan kepada dirinya.
Sebagai warga negara yang mentaati hukum.
Tetapi juga ingin mencari keadilan.
Secara resmi hari ini saya mengadukan.
Saudara Firman Wijaya.
Yang saya nilai telah melakukan fitnah.
Dan mencemarkan nama baik saya.
Berkaitan dengan permasalahan iktp.
Selebihnya saya serahkan pada penegak hukum.

didalam industri saya adalah
siapapun disuruh menggantikan